Terdakwa kasus pembunuhan Brigadir Yosua Hutabarat, Bharada Richard Eliezer menjelaskan alur kepemilikan senjata Glock 17 miliknya.
Menurutnya, senjata itu didapat langsung dari Propam Polri beberapa hari setelah menjadi ajudan Ferdy Sambo.
Barada Eliezer menjelaskan ia mendapat senjata setelah diperintahkan Ferdy Sambo untuk berkoordinasi dengan Cak Putranto.
Eliezer mengatakan setiap ajudan Ferdy Sambo diharuskan memegang senjata.
Saat Bharada Eliezer dan seniornya mendatangi kantor Propam, dirinya diberikan dua pilihan senjata, yakni senjata jenis HS dan Glock 17.
Ia kemudian mendapat Glock 17 karena seniornya memilih untuk menggunakan senjata jenis HS.
Barada Eliezer juga menceritakan bahwa dirinya bukan satu-satunya ajudan Sambo yang menggunakan Glock 17.
Senjata Glock 17 milik Bharada Eliezer sebelumnya menjadi polemik.
Lantaran ia dianggap belum memenuhi syarat ikut tes memegang senjata.
Mengatakan bahwa saudara tidak ada apa namanya syarat-syarat untuk memegang kayak laporan. Memang tidak ada tes sama sekali yang mulia. Memang tidak ada sama sekali karena saudara anggota Brimob. Tidak ada yang mulia. Saya bukan begitu yang mulia, karena mungkin perintah dari Pak Efes juga yang mulia. Saudara FS. Jadi pada saat itu saya pikir.

Sadam yang mulia, dia senior saya setahun. Jadi dia bilang, "Cat, abang yang HS aja ya."
Ya udah bang, dia ambil HS.
Pertama padahal saya mau pengen milih HS juga.
Tapi karena dia sudah milih AS, saya ambil Glock.